Ambo, astagfirullahalazim. Ambo. Aduh, aduh, Ambo. Ayo, ayo, ayo. Bangun, bangun. Ambo. Sok, sok, sok. Ambo. Euleuh si Ambo mah. Ih, Ambo teh bandel pisan. Kan Ambo. Aku sangat
Berharap kamu tuh Asma. Walaupun aku harus bisa terima kenyataan kalau kamu bukan Asma.
Asma. Aku mohon kamu jujur sama aku. Dari awal kan gue udah bilang sama lo, kalau gue tuh bukan Asma, gue tuh Cinta. Lalu kenapa kamu bilang kamu tuh Asma setelah itu? Ya kan lo yang
menurut gue kayaknya sih lo harus temuin cinta baru dan juga kehidupan baru
Sih, siapa sih Asma itu? Sampai akhirnya gue tahu kalau ternyata Asma itu kasihan banget. Dan gue tadi denger dari
Tiga orang itu kalau.
Si Ambu mah.
Kan Abah sudah bilang kalau perlu apa-apa bilang sama.
Kenapa bisa jadi begini?
Si Ambu mah.
Ini mah bukan biasa sakitnya.
Nggak perlu, Bah.
Si Ambu mah gimana?
Ayo atuh Ambu lah.
Uang dari mana tuh?
Buat biaya ke rumah sakit.
Emangnya Ambu teh nggak tahu kalau Abah teh lagi tidak punya uang?
Eh, kenapa tuh nelfon malem-malem?
Alda, kamu pulang atuh ke lembur.
Kenapa tuh, Abah?
Lagian Abah sendiri.
Di rumah. Sok atuh kamu pulang ke lembur.
Ya udah Alda teh, Alda pikir-pikir dulu.
Telepon dari siapa?
Tadi teh Abah yang nelpon Mi.
Abah teh nyuruh Alda pulang.
Kamu disuruh pulang, kenapa?
Oh, mau dijodohin sama orang kampung ya? Oh.
Kalau gitu kamu harus cepat pulang dong.
Ya bukan gitu.
Pokoknya kamu harus segera pulang.
Ada, kamu dengerin.
Siapa tahu Abah mau bagi-bagi harta warisan.
Gue akan tetap jadi Asma.
Lo gak penasaran ya siapa yang ngebunuh Asma?
Gue sih penasaran banget.
Iya, tapi ini bahaya buat kamu, Cinta.
Ada bantuan dari polisi juga kan?
Iyalah, tapi aku nggak mau ngejadiin kamu sebagai umpan.
Kevin, Kevin. Kenapa sih?
Gue kan bukan Asma.
Lo takut kehilangan gue?
Kamu bukan Asma, tapi kan.
Tapi apa sih?
Aku nggak mau ngorbanin siapa pun buat kepentingan pribadi.
Ternyata Kevin memang orang yang baik.
Tapi gue harus tetap bujuk dia agar dia mau menjaga rahasia gue.
Kalau gue itu bukan Asma.
Gimana jadinya dokter, penyakit istri saya teh apa?
Maaf, Pak Giman.
Sepertinya penyakit ibu cukup parah.
Peralatan di sini kurang memadai.
Sebaiknya ibu dibawa ke rumah sakit lain yang peralatannya lebih lengkap.
Tapi semua itu tergantung kepada Bapak.
Untuk sementara kami berikan obat seperlunya.
Tuh si Abah.
Ambu kan udah bilang.
Jadi tambah pusing kan.
Aduh, gini aja Ambu, Ambu mah tenang aja lah ya.
Pokoknya semua beres, Bu.
Semua beres ya, insya Allah.
Kamu tahu rumah sakitnya di mana?
Di kota sekecil ini teh.
Rumah sakit cuma ada satu.
Sekalian kamu tanyakan tentang jatah warisan kamu.
Kamu sendiri masih mau kan menikah sama Kevin?
Nah, sekaranglah saatnya kamu tunjukkan bakti kamu sama Mami.
Kamu tagih jatah warisan kamu.
Pasti abah kamu masih punya banyak sawah dan kebun kan di kampung.
Tahu siapa yang bunuh Asma. Aku juga mau tahu juga. Tapi aku nggak mau kamu terluka. Cowok ini benar-benar gak egois ya. Dia nggak mau bikin repot orang lain. Untung banget ya cewek yang bernama Asma itu.
Kapan ya gue punya cowok kayak si Kevin ini?
Pokoknya kamu jangan lakuin apa-apa.
Biar aku yang cari tahu siapa yang membunuh Asma, ya.
Udahlah, Cinta.
Tuh orang sok perhatian mulu sih sama gue.
Di sini teh percuma.
Masalah sembuh teh tergantung sama Allah yang Maha Kuasa.
Udah nanti Abah bilang lah sama dokternya.
Loh, kok mau pulang?
Masih sakit kan?
Peralatan di sini teh tidak mencukupi untuk si Ambo.
Jadi harus dibawa ke rumah sakit yang lebih besar, katanya begitu.
Ya udah, kalau gitu dibawa ke rumah sakit di Jakarta aja ya.
Permisi Pak Giman, ini ada resep obat yang harus segera Bapak beli di apotek.
Terima kasih, Suster.
Ya.

ya permisi pak
Permisi dulu lah, saya.
Mau nebus obat ini dulu di apotek.
Sekalian saya beli makanan ya buat buka nanti.
Mau dibelikan apa makanannya buat buka?
Asma.